Kembali bersama CNN Indonesia Sports, berbagai uji coba dilakukan klub-klub menjelang dimulainya kompetisi Liga 1 dan 2.
Di antaranya PSM Makassar yang berhasil menaklukkan Perseru Serui dan Arema FC yang ditahan imbang klub baru yang bermain di Liga 2 Kepri Jaya FC.
PSM Makassar menggelar pertandingan persahabatan melawan Perseru Serui Senin malam.
Pertandingan ini digelar sebagai persiapan PSM menyongsong kompetisi Liga 1 Indonesia.
Pertandingan yang digelar di Stadion Andi Mattalatta Makassar ini berakhir dengan kemenangan tim tuan rumah 2-0.
Gol pertama kemenangan skuad Juku Eja diciptakan melalui tendangan keras Ferdinand Sinaga di menit 15 memanfaatkan bola liar di dalam kotak penalti lawan.
Keunggulan PSM digandakan oleh gol striker rekrutan baru, Reynaldo Elias da Costa di menit 84 setelah menerima umpan silang dari Muhammad Rahmat.
Pelatih PSM Makassar Robert Rene Alberts mengaku senang dengan kemenangan timnya, khususnya atas kontribusi Renaldo yang menyumbang satu asis dan satu gol.
If he doesn't have ASEAN passport, maybe we'll look at him. Refund.
But if a striker comes in and delivers one assist and score one goal, it's a good result.
Usai menghadapi Perseru Serui, rencananya tim PSM Makassar akan kembali menggelar pertandingan persahabatan lain dengan tim lainnya seperti Barito Putera dan Persipura Jayapura.
Reinhard Soplantila, Makassar.